Kamu mau menikah.
Kenapa baru bilang ibu sekarang, Elsa?
Emangnya kalau aku bilang dari jauh-jauh hari,
Ibu bisa ngasih aku uang buat modal aku nikah.
Nggak bisa kan? Jadi udah diem aja, Bu.
Tapi kan setidaknya calon suami kamu itu melamar kamu ke sini.
Mas Tommy udah ngelamar aku kok.
Juara 1 Lomba Qoriah Anak-anak Sekabupaten.
Dinda, kamu menang, nak. Kamu hebat.
Hamidah akan mendapatkan hadiah uang tunai dan piala.
Silakan maju ke depan.
Sekarang kamu maju.
Selamat ya. Ini gak adil.
Itu punya aku kan?
Bukan kamu, Hamidah, yang menang.
Kamu jangan seperti ini.
Kamu jangan mempermalukan diri.
Ibu, kamu jangan sombong, Hamidah. Bukan.
Yang menang tapi aku. Sudah, Elsa, Elsa, sudah. Sudah, Elsa.

Allah, Elsa.
aku balik lagi
Istighfar.
Aku.
Eh, buruan dong lo sholatnya.
Siapin baju buat gue nikah besok.
Iya, Mbak, tapi kan Hamidah baru aja selesai sholat duha.
Tapi kerjaan lu gak ada yang beres, tau gak?
Buruan dong siapin baju buat gue nikah.
Lo tau kan kalau gue mau nikah besok?
Ada apa ini?
Elsa, kamu jangan kasar sama adik kamu.
Mida kan baru selesai sholat duha.
Dia juga buru-buru mau jualan pecel.
Sebaiknya kamu sudah mulai bisa setrika bajumu sendiri.
Ibu tuh ya, emang sejak ayah meninggal ibu tuh selalu aja pilih kasih sama aku.
Kenapa sih, Bu? Karena aku bukan anak kandung Ibu. Iya.
Mbak, ibu itu gak pernah pilih kasih.
Ibu juga sayang kok sama Mbak Elsa.
Eh, udah lah, udah diem aja.
Gue gak butuh ya lo ikut campur.
Buruan siapin baju buat gue nikah besok.
Itu yang gue mau.
Karena besok aku mau nikah sama Mas Tommy.
Anak dari tukang jual emas yang kaya raya dan udah haji berkali-kali.
Besok kamu mau menikah.
Kenapa baru bilang ibu sekarang, Elsa?
Emangnya kalau aku bilang dari jauh-jauh hari,
Ibu bisa ngasih aku uang buat modal aku nikah.
Nggak bisa kan? Jadi udah diem aja, Bu.
Tapi kan setidaknya calon suami kamu itu melamar kamu.
Mas Tommy udah ngelamar aku kok.
Lagian ya, keluarganya dia tuh kaya raya.
Jadi dia nggak perlu ngeliat rumah kita yang kayak gini.
Bu, Ibu yang sabar ya, Bu.
Kamu ngapain aja sih?
Aku udah setengah jam nunggu di sini, tau gak?
Tuh biasa adek aku tukang pecel.
Tapi baju aku nggak disiapin.
Emosilah aku.
Elsa, urusan kita tuh masih banyak.
Dan besok hari pernikahan kita.
Iya, aku tahu. Makanya yuk sekarang.
Yuk, yuk kita buruan nanti telat. Yuk.
Ibu jangan sedih ya, Bu.
Ibu gak usah mikirin pernikahannya Mbak Elsa.
Besok kita datang.
Terus ibu ngasih restu deh buat Mbak Elsa.
Ya udah, mendingan sekarang ibu istirahat.
Hamida pamit dulu ya, Bu.
saya terima nikah dan kawinanmu
Saya terima nikah dan kawinnya Elsa binti Hanafi.
Dengan mas kawin 150 gram emas dibayar tunai.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Subhanaka rabbi izzati amma yasifun.
Sekarang sudah sah sebagai suami istri.
Silakan Mbak Elsa cium tangan suaminya.
Akhirnya aku bisa ngalahin kamu, Hamida.
Aku menikah dengan orang yang kaya raya.
Aku lebih segala-galanya daripada kamu.
Selamat ya Mbak Elsa, Mas Tommy.
Semoga kalian menjadi keluarga yang bahagia selalu.
Lo lihat sendiri kan?
Mas kawin gue aja.

Pernikahan kamu dengan Nak Tommy.
Bisa bahagia selamanya.
Bu, Ibu kenapa, Bu?
Ibu, ibu.
Allah, ya Allah.
Ibu, ibu kenapa tuh?
Kenapa sih tuh ibu lo?
Ganggu hari bahagia gue aja deh.
Mbak, ibu tuh lagi sakit, Mbak.
Ya udah cepet bawa dong ke rumah sakit.
Pak, tolong Pak, dibawa ke rumah sakit.
Tolong, Bu, kita bawa ke rumah sakit.
Sebagai diagnosa awal saya.
Ibu Anda terkena gagal ginjal.
Tapi harus ada pemeriksaan lebih lanjut.
Apabila terbukti ibu Anda benar terkena gagal ginjal.
Maka harus segera dilakukan operasi dan cuci darah.
Dia tuh cuma ibu tiri gue.
Jadi ngapain gue harus repot-repot ngeluarin duit untuk ngebiayain operasi ginjalnya?
Kasian ibu, Mbak.
Keadaan ibu itu kritis.
Kamu jangan paksa kami, Amida.
Biaya operasi ginjal itu mahal.
Daripada uang sebanyak itu kita habisin buat ibu lo.
Mendingan buat kita naik haji, ya nggak, Mas?
Pengeluaran kita itu lagi banyak.
Gue sama Mas Tommy tuh mau naik haji.
Udah mendingan kalian jual aja barang-barang yang kalian punya.
Kalau perlu rumah kalian tuh jual sekalian.
Mbak, kalau rumah itu dijual.
Aku sama ibu mau tinggal di mana?
Ya udah, ibu lo bolehlah tinggal di sini sama-sama kita.
Tapi kalau lo sih terserah ya mau tinggal di mana, gue nggak mau tahu.
Lo mau nyelamatin emak lo gak tuh?
Rumah ibu udah Hamidah jual buat biaya operasi.
Dan ibu juga sudah ikhlas.
Mulai sekarang kan ibu mau tinggal di rumahnya Mbak Elsa.
Biar Hamidah antar ya, Bu.
Lama banget sih kalian.
Mas Tommy itu udah nungguin di mobil dari tadi, tau gak?
Ngapain aja sih?